Kepolisian Resor Tangerang Selatan telah memeriksa 15 orang saksi terkait robohnya gedung kosong di Bintaro.
Namun polisi baru akan melanjutkan proses hukum setelah ada aduan dari masyarakat atau pemerintah kota.
Dan saat ini pemerintah Kota Tangerang Selatan masih meneliti kualitas bangunan dan baru berencana untuk memanggil pemilik gedung.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia Osa Budi Santosa.
Garis polisi ini dipasang karena pada hari Kamis sore, gedung 17 lantai yang ada di sebelah saya ini roboh.
Meskipun tidak keseluruhannya roboh, tapi cukup mengagetkan warga sekitar karena memang getarannya dirasa cukup kuat dan debunya berhamburan ke segala arah.
Ini dulunya akan digunakan sebagai pusat kegiatan perbankan sebuah.

Tapi sejak dibangun pada tahun 1995-96, gedung ini tidak pernah ditempati karena pada saat itu bank tersebut menghadapi krisis keuangan.
Dan beberapa waktu kemarin pengelola gedung kemudian menjual gedungnya kepada tiga orang yang kemudian ketiganya akan meruntuhkan gedung ini untuk diambil bahan-bahan bangunan yang masih bisa dipakai.
Dan akibatnya dari kegiatan manual perobohan itu sejumlah titik di bangunan ini rontok dan seperti yang terlihat di atas ada beberapa tiang pancang yang kemudian patah.
Belum diketahui pasti, jika kegiatan tersebut dilakukan dari lantai paling atas menuju ke bawah, seharusnya gedung ini tetap bisa kokoh berdiri.
Ada sebuah informasi yang kami terima bahwa ada seorang pekerja.
Yang menyiramkan cairan kimia untuk melapukkan dinding.
Apakah itu yang kemudian menyebabkan gedung ini roboh?
Masih perlu ada penelitian yang lebih detail lagi.
Dan Wali Kota Tangerang Selatan pada hari Jumat pagi melakukan rapat teknis dengan sejumlah pihak untuk mengetahui pasti kondisi dari gedung ini.
Dan nantinya cara apa yang akan digunakan untuk merubuhkan keseluruhannya.
Supaya tidak mengganggu kawasan.